Sesuai imbauan pemerintah pusat, DKI Jakarta melaksanakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM selama 2 pekan sejak 11 Januari 2020.
Aktivitas perkantoran dibatasi hanya 25%, sedangkan mal dan restoran wajib tutup pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Pembatasan kapasitas dan jam operasional tersebut diklaim berhasil menurunkan aktivitas masyarakat.
Dikutip dari detik.com, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafri Liputo mengatakan,
Volume lalu lintas kendaraan bermotor mengalami penurunan sebesar 4,32%.
Tak hanya itu, rata-rata harian penumpang angkutan umum juga turun sebesar 3,52%.
Dari lebih 751 ribu menjadi hanya 724.560 orang.
Namun demikian, menurunnya aktivitas masyarakat di ruang publik tidak selaras.
dengan penambahan kasus positif COVID-19.
Sepekan terakhir, penambahan positif COVID-19 harian di Jakarta masih di atas 2.000 kasus.
Bahkan rekor tertinggi harian terjadi pada hari Sabtu 16 Januari dengan 3.536 kasus.
Menurut pakar epidemiologi Universitas Indonesia, Pandu Riono,
Peningkatan kasus positif yang tak terkendali di awal Januari 2021.
menunjukkan kolapsnya sistem kesehatan dan penanganan COVID-19.
Sesuai dengan prediksi, kita sudah memprediksi bahwa peningkatan itu akan semakin pesat.
Pada kuartal pertama tahun 2022.
Jadi Januari, Februari, Maret itu masih meningkat terus.
Karena apa? Karena akumulasi dari kebijakan pemerintah tahun yang lalu.
Yaitu adalah berapa kali liburan panjang, cuti bersama, terus pilkada dan sebagainya.
Akumulasi dampak pada peningkatan kasus yang hampir tidak tertangani.
Pandu mengatakan PPKM yang dicanangkan pemerintah pusat tidak jelas.
Dan membingungkan pemerintah daerah.
Menurutnya saat ini pengetatan kegiatan masyarakat harus dilakukan.
Untuk mencegah penyebaran virus.
Diikuti penambahan kapasitas 3T, tracing, testing, dan treatment.
untuk memutus penyebaran virus.